Sebuah kursi bersejarah peninggalan pahlawan pendidikan nasional Ki Hajar Dewantara.
Mengalami kerusakan pasca tawuran yang terjadi antara perguruan silat PSHT.
Dan supporter sepak bola Brajamusti yang terjadi Minggu malam.
Kursi tersebut merupakan kursi favorit Ki Hajar Dewantara.
Saat bersantai di rumah atau menjamu tamu penting.
Kursi sederhana tersebut pernah diduduki oleh penyair terkenal asal India.
Rabindranath Tagore, sejumlah tokoh-tokoh bangsa, hingga Presiden Soekarno.
Walau tidak mengalami rusak parah, hal itu disayangkan pengurus Museum Taman Siswa.
Kerusakan diduga terjadi saat pihak yang terdesak melarikan diri ke museum saat terjadi tawuran.
Kerusakan yang terbesar ya kita kerusakan plato itu cagar budaya peninggalan Ki Hajar berupa meja kursi yang kemarin sampai.

Kepala Museum Taman Siswa mengaku tidak bisa berbuat apa-apa karena aparat kepolisian terpaksa membuka jalur evakuasi bagi massa yang telah terkepung warga.
Sementara itu, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengaku belum menerima kabar rusaknya salah satu peninggalan bersejarah di Taman Siswa.
Oh ya, saya tanyakan dulu, aku kurang ngerti.
Ya kalau itu apa? Kalau itu cagar budaya.
Kalau Pemda bisa bantu ya enggak apa-apa.
Tapi saya belum tahu kalau.
Kalau ada kerusakan seperti itu.
Pihak pengelola memperkirakan butuh waktu sekitar seminggu untuk memperbaiki sejumlah kerusakan di museum tersebut.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.